Tulus bersama istri dan kedua anaknya tidak ikut berwisata.
Bersama perusahaan konveksi tempatnya bekerja.
Ini adalah kecelakaan tunggal.
Keterangan dari Kapolres Bantul ini.
Sampai Senin sore, jumlah korban meninggal dunia.
Dalam kecelakaan bus wisata di Bantul.
Berjumlah 13 orang.
9 di antaranya merupakan warga.
Tim Liputan, CNN Indonesia.